Baik, sekarang kita beralih ke Surabaya. Pasca amblas Selasa malam pekan lalu, kini kondisi Jalan Gubeng sudah teraspal sepenuhnya.
Wah, cepat sekali.
Cepat ya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang selama proses perbaikan sedang sakit dan sempat memantau dari atas kursi roda.
Akan berkoordinasi dengan Polda Jawa Timur terkait pengoperasian arus lalu lintas di Jalan Gubeng.
Dan berikut adalah laporan dari koresponden CNN Indonesia, Wida Subianto.
Jalan Raya Gubeng ini sudah
Beda. Sebelumnya saya berada di sini di Rabu pagi, ini masih merupakan jalan yang menganga karena amblesnya ini dengan kedalaman mencapai 15 meter. Dan saat ini Anda bisa melihat Jalan Raya Gubeng lebih dari terhubung kembali, namun juga sudah bisa diaspal. Dan meskipun hari ini rencananya Rabu sudah bisa dilalui, namun pemerintah Kota Surabaya tampaknya tak mau kecolongan.
Pemerintah Kota Surabaya akan melakukan rapat konsolidasi dengan Polda Jawa Timur.
Sebelumnya, pemerintah kota juga mengebut melakukan proses normalisasi ini dengan pengurukan, kemudian pemadatan hingga pengaspalan ini dilakukan semenjak Kamis siang.
Ini 24 jam nonstop atau 3 shift.
Dan meskipun nantinya juga ini sudah bisa dilalui, masih ada pekerjaan rumah.
Ya, ini adalah.
Pembangunan box culvert serta jalur pedestrian.
Wow, hebat sekali ya Prabu, satu minggu.
Memang harus sabar dulu ya masyarakat Surabaya karena harus ada tadi kan dites dulu, diuji dulu dan juga ada rapat yang akan diselenggarakan.
Semoga dalam waktu dekat sudah bisa digunakan lagi oleh warga Surabaya. Benar sekali. Dan ini memang Bu Risma kan juga bilang